Sebagai negara hukum, mirisnya aksi main hakim sendiri masih sering ditemui di Indonesia.
Hampir seluruh kasus main hakim sendiri karena dugaan pencurian yang dilakukan korban.
Dan tak sedikit di antaranya justru tidak ditemukan bukti pencurian dari tangan korban.
Setidaknya ada 3 hingga 4 kasus main hakim sendiri setiap tahunnya di Indonesia.
Saya akan ajak Anda, kita akan flashback satu atau mungkin beberapa dari sekian banyak kasus-kasus persekusi.
Kemudian juga aksi hakim sendiri yang pernah terjadi di Indonesia.
Saya akan mulai pertama di tahun 2015, dalam kurun waktu 2015, tepatnya di bulan April.
Di Palembang, di Kabupaten Musirawas, satu dari tiga pencuri ternak tewas dihakimi massa.
Kemudian berikutnya di bulan Juni, tepatnya di Semarang, pencuri buruh juga tewas dihakimi massa.
November di Bogor, Jawa Barat, satu dari dua pelaku sindikat curanmor tewas dikeroyok massa.
Pertanyaannya yang pasti.
Sering ada di atau terbesit di kepala kita adalah kenapa sih masyarakat ini kok mudah sekali terpancing emosi.
Kemudian juga gampang sekali terprovokasi ya.
Sehingga ini dia berujung dengan tewasnya atau jatuhnya korban.
Kemudian di 2016 kita bergeser tepatnya di bulan April di Pasuruan, Jawa Timur.
Begal tewas dikeroyok warga.
Ini juga menjadi korban main hakim sendiri, tidak berujung atau tidak diselesaikan secara hukum.
Kemudian di Jakarta di bulan Mei.
Di tahun 2016, pencuri helm tertangkap dan dihajar massa hingga tewas.
Begitu juga di Makassar, pemuda pencuri kotak amal tewas dihakimi massa.
Kemudian di Riau, tepatnya di bulan Juli di Kabupaten Rokan Hilir.
Terduga pelaku pencurian sarang burung walet tewas dihakimi massa.
Nah, sering kali juga ditemukan bahwa korban ini juga tidak terbukti melakukan pencurian.
Atau tidak terbukti melakukan perampokan.
Tapi itu tadi ya, masa sudah kadung atau sudah keburu menghakimi.
Atau mungkin melakukan aksi main hakim sendiri itu tadi.
Kemudian di 2017 Februari tepatnya di Ponorogo, Jawa Timur dituduh mencuri buah-buahan.
Warga tewas dihajar massa.
Lalu berikutnya saya geser di bulan April di Batam, Kepulauan Riau.
Remaja yang diduga mencuri burung juga tewas dikeroyok massa.
Begitu juga di Bekasi, Jawa Barat di bulan Agustus diduga mencuri amplifier.
Di salah satu masjid seorang pria tewas dibakar massa.
Kalau kasus yang ini saya yakin ini menjadi salah satu kasus persekusi atau aksi main hakim sendiri.
Yang sampai sekarang juga menjadi apa ya, masih menjadi highlight atau masih menjadi ingatan.
Ada di ingatan masyarakat Indonesia.
Kemudian yang baru-baru ini terjadi, tepatnya di tahun 2018, tepatnya di bulan Februari.
Terjadi di Tambora, Jakarta Barat.
Enam pengemudi ojek online.
Mengeroyok dua anak jalanan.
Satu tewas, kemudian di bulan April di Bekasi.
Dua remaja ditelanjangi kemudian diarak karena mencuri atau kedapatan mencuri.
Begitu juga yang baru-baru ini, yaitu di bulan September.
Ini salah satu supporter dari Persija, Jakmania.
Ini bernama Haringga Sirla, tewas dikeroyok oleh massa.
Yang juga merupakan oknum Bobotoh saat menyaksikan laga pertandingan.
Itu tadi kita lihat bagaimana rentetan bukan hanya 1, 2, 3 hitungan jari.
Tapi banyak sekali aksi persekusi, kemudian juga aksi main hakim sendiri yang pernah terjadi di Indonesia.